Hari ini Gubernur Ahok pada akhirnya menyebut bahwa dirinya terasa seperti selalu diganjal dengan berbagai peraturan dan berbagai hal.

Apa yang menjadi nilai dibalik pernyataan Gubernur Ahok ini?
Benarkah memang Ahok merasa dikepung oleh semua pihak yang menginginkan dirinya tidak menjadi gubernur DKI Jakarta lagi?

Selamat malam, Bang Henry.

Sebelum kita mulai, kita akan simak lagi pernyataan dari Gubernur Ahok tentang hal ini.
Aduh, aku sih masa bodoh lah KPU mau bikin apa pun.
Pokoknya selama peraturannya.
Kalau semua pendukung materai, kalau sejuta 6 miliar loh.
Saya sih udah pikir santai saja lah.
Kalau sampai keluarin KPU mesti ada materai.
Yang terkumpul berapa saya kumpulin.
Terus kalau dia bilang saya tidak boleh ikut gara-gara nggak ada materai, ya sudah nggak usah ikut.
Kan mereka semua maunya saya nggak jadi gubernur kan?

Saya habis itu silakan pesta pora orang yang pengen banget jadi gubernur.

Anda melihatnya seperti apa?
Memang terkepung Ahok atau?
Enggak juga, kalau menurut saya sih enggak.
Ini kan merupakan sebuah strategi komunikasi politik yang memang luar biasa dari Ahok.
Ahok ini kan punya guru yang memang juga strategi komunikasi politiknya luar biasa, Jokowi gitu.
Jadi menurut Jokowi adalah gurunya Ahok ini ya?
Nampaknya Ahok kan sedang menggunakan apa yang dilakukan oleh bosnya Bang Ruhut, Pak SBY waktu itu.

Tapi Anda melihat beberapa misalnya peraturan rancangan undang.

Jadi menurut Anda reaksi berlebihan ini tadi?
Ya, karena kan tadinya memang ada individu menggunakan materai.
Itu sudah selesai loh, yang harus menggunakan meterai itu adalah pendaftaran kolektif.

Jadi kalau tadi di sekiranya banyak sekali yang mengepung Ahok.
Kan tidak ingin menginginkan saya menjadi gubernur.
Enggak juga, tapi ya di semua daerah ya, di semua daerah yang namanya petahana juga pastinya akan mendapat tantangan-tantangan dari yang bukan menjabat gitu.
Karena ya itulah konsekuensi dari petahana. Jadi kalau Pak Ahok berkata seperti itu kan, Pak Ahok juga pernah jadi bupati Babel gitu kan.
Nah, di tempat lain juga begitu, wali kota kayak gubernur kayak.

Di semua daerah yang namanya petahana ya akan tertekan.
Setuju Bang Ruhut tentang hal itu bahwa Ahok ini tadi memainkan strategi komunikasi politik, menempatkan diri sebagai orang yang dizolimi begitu. Menurut Anda?

Nah, inilah sekarang, silakan saja.

Ingat loh, Ahok waktu itu wakil gubernur.

John, kadang-kadang saya pusing nih lihat wakil ketua MPR.
Apa urusannya mengenai sumber waras?
Begitu juga kawan-kawannya yang lain.
Nah, itu yang saya katakan.
Kawan-kawan siapa pun kalian, keroyoklah Ahok itu.
Tapi dia semakin kinclong.
Tapi kalau soal materai ini kan katanya sudah selesai.
Tetapi ketika disimpulkan sepertinya sudah ada di titik balik.
Menurut Anda ini berlebihan?

Siapa sih yang mengepung dia ini?
Oh, banyak sekali yang mengepung.
Seperti yang dikatakan Pak Gerung tadi kan betul.
Ya, banyak sekali.
Tapi sekali lagi saya ingatkan kepada siapa pun.
Ahok itu sudah lebih dahulu melangkah.
Imbangi dengan langkah itu.

Rakyat semakin cerdas.
Saya teman Ahok.

Waktu mengumpulkan pasangan Pak Ahok dengan Pak Jarot, satu tahun itu dapat 700 ribuan. Ini.
Satu tahun ya.

Ini memang teman Ahok, begitu juga para pendukungnya ini nggak main-main.
Jadi kegalauan memang ada yang mengepung itu.
Tadi saya katakan kan dari awal memang namanya petahana konsekuensinya ya pasti akan dikepung oleh berbagai pihak.
Karena kan kursi gubernur itu kan cuma satu.
Nah, masalahnya sekarang saya setuju juga dengan apa yang dikatakan Pak Rocky Gerung.
Belum ada calon calon gubernur yang berani terang terangan melakukan atau memberikan program yang beda gitu dengan Ahok.
Mereka hanya terfokus bagaimana caranya dirinya beda dengan Ahok.
Nah, harusnya nggak boleh begitu. Yang.
yang harusnya dilakukan adalah mereka memang siap menjadi gubernur
Mereka memang siap menjadi gubernur.
Dengan memberikan solusi solusi Jakarta yang berbeda dengan Ahok.
Ini kan tidak dilakukan oleh itu.
Jadi kalau masalah dikepung ya pasti memang begitu.

Dan kemudian kata tadi ada bahasa kata.
Ada tidak sejarahnya di DKI misalnya petahana yang sebelumnya dikepung seperti semasif sekarang ini?
Misalnya kalau Bung Ruhut tadi bilang memang ada yang.

Kali periode gitu.
Karena emang kan baru sekali kan.

Waktu Foke juga dikepung di mana-mana.
Pada saat Sutioso turun misalnya, kemudian Foke naik sebagai petahana kan semua partai politik rebutan ke sana tuh.

Sama juga, bayangin aja waktu itu ada 5 4 pasang lain yang mengepung Foke.

Konstelasi pemberitaan yang berasal dari konstelasi politik gitu maksud saya.
Jadi memang bahkan ada bumbu-bumbu berbagai hal yang reklamasi, yang sumber waras yang tadi Pak Luhut katakan.

Makanya kan banyak yang mengatakan bahwa ini adalah usaha-usaha menjegal Ahok.
Saya rasa tidak.
Kalau memang mau menjegal Ahok, ini dilakukannya di Desember.

Pada saat memang elektabilitas seorang itu bisa turun.
Tapi ini kan masih 9 bulan, ini masih jauh sekali.

Itu kan jauh-jauh hari sudah diingatkan, itu pertolongan yang tanpa disengaja.

Dan reklamasi Pantai Utara yang jauh-jauh hari sudah diselesaikan oleh Pak Jokowi gitu kan.

Which is pada saat Februari kan sudah pilkada.

Kalau menurut saya sih bukan penjegalan.
Dengan tokoh tokoh yang sempat menyatakan diri akan maju pun itu sering berkumpul, berkonsolidasi.

Gini Mas Indra, sampai hari ini lembaga survei Kedai Kopi juga mencatat popularitas dan
Elektabilitasnya Pak Ahok itu masih tinggi.

oke jadi mau menunjukkan tren yang bisa mengulang seperti dua ribu dua belas ya
Jadi bisa juga terganti-ganti gini.
Nah, makanya menurut saya sih semua hal yang dilakukan oleh Pak Ahok dan tim suksesnya menurut saya ya memang sudah begini adanya gitu.
Namanya petahana yang memang akan dihajar sana sini gitu.
Tetapi benarkah kemudian ada
Kabar bahwa ada gerakan begitu.
Asal bukan Ahok.
Bagaimana Bung Ruhut mendengar ini?
Kita akan ulas saat lagi, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Baik, ketika selama ini hanya menjadi asumsi publik begitu Ahok dikepung oleh sejumlah calon lain yang kemudian akan bersaing di Pilgub 2017.
Tetapi sepertinya hari ini menjadi sedikit terkonfirmasi begitu, paling tidak dari pernyataan Ahok sendiri begitu, Bang Ruhut.
Kan mereka tidak menginginkan saya menjadi gubernur lagi.
Silakan saja 2017 setelahnya mereka pesta pora.
Memang benar tidak mendengar juga ini terkait juga dengan isu yang selentingan beredar asal bukan Ahok begitu?
2017.

Sedangkan semua kawan-kawan kita menganggap calon independen itu ilegal.
Saya jadi sedih.

Karena kita tahu masyarakat itu supaya tidak golput.
Adalah calon independen.
Dan Ahok ini teman Ahok bekerja.

Tapi dia menghormati teman-temannya yang sudah lama bekerja untuk dia.

Tinggal kita lihatlah, politik ini kan last minute.

Tapi faktanya sudah ada dua partai politik yang mendukung beliau.
Dengan pernyataan Ahok tadi itu sebenarnya sebuah curhat yang memang Ahok sudah lelah.
Ataukah memang ini justru menguntungkan Ahok?
Dengan pernyataan yang tadi kita simak sama.
Ya, kalau saya katakan kalau tadi menguntungkan Ahok.
Karena seperti yang saya katakan.
Di mana pun kalau kita baca medsos, Twitter, semua mengatakan dia orang jujur kok.
Dan banyak terobosan dia yang paling kita rasakanlah semua rakyat Jakarta.
Coba sekarang urus KTP.
KTP itu paling apa ya?
Pokok bagi kita.
Capek itu orang kerja.
Kita mau kasih uang kopi.
Terima kasih, Pak.

Jadi ada perubahan menurut Anda?

Namanya saat ini cukup santer.
Paling tidak memberikan gambaran programnya seperti apa.

ini kan mereka belum berkata
Karena mereka ini semuanya masih dibatasi oleh harus mengalahkan Ahok.
Jadi fokusnya ada di Ahok.
Tapi benar kata Bang Ruhut tadi.
Tingkat kepuasan Ahok itu tinggi, Bang.

Terutama yang KTP dan lain-lain.

Tapi kemudian apakah yang lain tidak punya peluang untuk menang?

Termasuk Pak Ahok dan calon calonnya.
Karena Bang Ruhut tadi bilang politik ini kan masalah last minute juga.
Kita juga nggak tahu kok nanti siapa yang kemudian benar benar maju.
Kan ini semuanya kan jadi.
Dibaca semua nih kan.

Kita nggak pernah tahu nanti siapa yang benar-benar.
Berapa merugikan sih Bang Ruhut melihat ada sejumlah masalah yang kemudian agak nyerempet-nyerempet ke Ahok?
Bahkan sudah langsung dipanggil begitu ke KPK untuk diperiksa begitu.

Seberapa merugikannya sih kepada Ahok ini?
Kalau katakanlah dengan frame bahwa ini salah satu upaya yang entah tangan siapa yang bermain.

Tapi seperti saya katakan tadi, beliau mengalir.

Kenapa saya katakan demikian?
Rame mengenai BPK.
Apa bukan Tuhan yang bekerja?
Tiba-tiba Panama Papers. Terbongkar bagaimana aib ketua BPK itu.

Bayangkan, itu kan Tuhan yang bekerja.
Udah itu, yang ganggu dia terus partainya.
Gerindra. Sanusi OTT.
OTT loh, jangan bilang itu rekayasa.

Belum lagi yang lain-lain.
Ahok itu makin kalian gitu kan dia makin kinclong.

Dan saya juga masih lihat ya, ini ya kaitan dengan PDI Perjuangan.
Saya sering beberapa acara melihat bagaimana adanya chemistry antara Ahok dan Ketua Umum PDI Perjuangan Ibu Megawati.
Ini bicara ketua umumnya ini.
Oh, bicara PDI Perjuangan ya Ibu Megawati dong.
Tapi kalau dilihat elit-elit yang berada di.
Partai itu.

Partai Demokrat yang dilihat Susilo Bambang Yudhoyono.
Ketua umum kami.

Semua merasa raja.
Tapi terkait dengan PDIP tadi ketika disebut ada chemistry maksudnya seperti apa, Bang?
Berangkat dari PDIP.
Oh iya, politik apa?
Tidak kecewa teman Ahok nantinya?
tidak kecewa teman ahok nantinya
Ahok, saya berkomunikasi, dia bilang, saya katakan yakinkan teman Ahok.

Tapi kawan kawan itu ya kan kami memang bukan orang berpartai yang mendukung ini.

Saya mau nanya boleh?
Sekalian Bang, ini kalau kasus-kasus yang sekarang ini apakah ada skenario usaha?
Menggiring Ahok untuk menjadi atau mendekati partai politik lagi nanti ujungnya, Bang?

ini pengamatan ini pengamatan yang diperlukan
ini pengamatan yang diperlukan
ini pengamatan yang diperlukan

ini pengamatan yang diperlukan

kayaknya ada begitu
saya menahan jawabannya dulu
Ahok ini masih tegar.

Saya pelan-pelan ngomong juga sama Ahok.
Jadi maksud Anda sebenarnya pertanyaannya itu apa tadi?
Pertanyaannya, apakah
Kasus kasus ini itu bukan tujuannya untuk mengepung atau menyudutkan Ahok, tetapi.
Justru mengingatkan kembali ke partai.

jadi maksudnya ada pilihan ada pertanyaan
ya ada pertanyaan
jadi maksudnya ada pilihan

Sama Ahok. Tokoh kunci ya.
Politik apa pun bisa terjadi. Nah, itu balik lagi tuh Bang pertanyaannya. Kalau nanti misalnya akhirnya

Ya, kalau sampai sekarang jelas kecewa. Pasti kecewa. Mereka kecewa. Terus nanti mereka akan memindahkan.
Dukungan nggak misalnya ke Jarot atau kok jadi, maaf ya Indra ya, jadi pindah dukungan ke Jarot atau meminta syarat.

Iya, jadi kalau saya lihat sampai sekarang sahabat saya Ahok ini dia masih tetap bersama teman Ahok.
Independen berarti ya. Sampai sekarang. Karena saya katakan, kebetulan partai saya juga kan membuka.
Pendaftaran. Ya, PDI Perjuangan juga begitu, partai lain. Pak Ahok nggak salah, udah daftar aja. Tapi
Sama-sama teman Ahok. Nah, itu yang jadi kendala. Itu memang. Padahal pengen juga Ahok untuk daftar.
Partai politik. Ya, Ahok apa pun dia pernah dibesarkan oleh Partai Golkar. Sama kami dulu di Golkar.
Pernah dengan Gerindra juga. Dia pernah dengan Gerindra. Kalau Gerindra sebenarnya itu rezeki.
Gerindra lo dapat Ahok. Saya tegas saya katakan, rezeki Gerindra dapat Ahok. Sayang mereka nggak.
Bisa maintain Ahok, dia keluar. Tidak bisa dinafikan Gerindra menjadi partai kedua. Iya. Peran Ahok itu sangat besar. Berarti Kalau bicara dalam sampai
Paling tidak sampai kesimpulan di saat sampai kita berbicara terakhir ini, apakah mungkin ini berarti sebenarnya justru

Lain ini justru hanya tertipu saja dengan apa yang tampak Enggak, jangan-jangan begitu, karena kan kalau tadi Bang
Ruhut bilang sebetulnya Ahok pengen juga daftar di partai politik, cuma kan nggak enak aja sama teman Ahok. Nah, ini masalahnya.
Kan nggak enak aja. Jadi memang jangan-jangan nanti kita bisa lihat lagi drama terakhirnya bahwa.
Memang Ahok akhirnya mencalonkan diri dari partai politik gitu kan. Kalau misalnya ditanya nanti kalau Ahok maju dari
Partai politik yang jadi wakilnya harusnya dari partai politik dong ya. Enggak lah, kan Ahoknya menjadi kader.
Dari partai politik tersebut. Nah, saya lihat cuma usaha-usaha ini kan ada ke arah sana, apalagi partainya.
Bang Ruhut belum mencalonkan partai besar. Golkar belum, Demokrat belum, Gerindra belum. Semuanya menunggu Ahok justru.
Jangan-jangan itu yang terjadi ya Bang ya? Berarti Dan perlu saya sampaikan.
Yang semua itu balon loh.

Tinggal KPU aja belum ketok palu.
Dia semua syarat udah dipenuhi loh.
Tapi kalau KPU belum ketok kan ya tetap bakal calon.
Kalau saya katakan.
Apa KPU mau melari dari itu undang-undang loh.
Nanti dibawa ke MK.
Kasian sama kawan-kawan yang mau aneh-aneh mengenai materi.

Ini mau ditambah lagi persentasenya.
Ahok pasti dimenangi oleh MK.
Karena itu undang-undang. Oh enggak, kalau
Kalau itu sih saya yakin pasti nggak akan ada halangan.
Masalahnya apakah nanti Ahok konsisten.

Yang saya lihat kalau sampai sekarang dia tegar.

Ya kan kami udah dukung.

Mudah-mudahan satu saat ya.
Hati boleh panas.
Kepala tetap dingin.
Yang baik ini.
Semua kita bisa sama-sama mendukung Ahok.
Memang pemimpin yang sangat kita butuhkan sekarang.

Tapi kalau nada nadanya begitu.
Dari kesimpulan yang ada sampai saat ini.
Justru semuanya ini.
Sepertinya justru menunggu nunggu Ahok.

kita akan ulas lebih lanjut nanti

Tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Benarkah Ahok menjadi musuh
Kandidat yang lain. Tetapi kalau dilihat dari perbincangan kita selama dua segmen sebelumnya tadi.

Seharusnya bisa memanfaatkan kondisi yang saat ini.
Terutama petahana kan sebenarnya bisa lebih populer.
Bisa juga disoroti dari segala kebijakannya.
Sejumlah permasalahan yang sekarang sedang melilitnya.
Anda melihat ini tidak dimanfaatkan baik.

Kekuatan kandidat kandidat lain memang belum semumpuni Ahok.
Misalnya ada beberapa kandidat memang yang langsung turun melakukan pembinaan nelayan di pantai utara.

Tapi kan nggak kedengeran juga.
Karena mereka memang tidak memiliki pasukan publikasi yang luar biasa bagus.
Nah, tapi memang Jadi tim komunikasinya begitu yang
Ini belum ada. Bukankah mereka dari partai-partai yang
Kan belum ada.

Nah memang sampai saat ini kan baru Nasdem dan Hanura saja kan yang menentukan pilihan.
Tapi kan yang lain juga belum.
Kita sebut misalnya ada nama Haji Lulung misalnya.

Belum dicalonkan secara resmi, tapi kan dia punya kendaraan partai.

Teguh Santosa belum.
Muhammad Idrus belum.
Sandiaga Uno juga belum.
Jadi memang semuanya belum.

Tapi kalau memang misalnya mereka kemudian sedikit banyak menjual program itu laku tidak?
Tidak gini masalahnya Mas Indra.
Pada saat mereka mengkampanyekan programnya saat ini gitu.
Itu semua sudah ada di programnya Ahok gitu.
Jadi orang nggak melihat terus perbedaannya apa.
Dan mereka ini masih malu-malu.
Malu-malu mendeklarasikan saya ini adalah bukan hanya bakal calon gubernur.
Saya ini penantang Ahok untuk calon gubernur.
Belum ada yang berani begitu.

belum ada statement itu ya

Ini juga terjadi sebetulnya waktu di 2012.

Itu baru di ujung-ujung muncullah nama Alex Nurdin.
Yang lama itu memang justru perseorangan gitu.
Faisal Basri itu lama gitu mengumpulkan KTP-nya gitu.

Sekarang nih baru euforia independen.

Petahana yang maju lewat independen begitu ya.
Dulu juga waktu 2012 sendirian petahananya.

Sekarang kan yang paling menguntungkan dari diserang itu adalah conversation yang terus-terusan meningkat.
Jadi apa pun asal diperbincangkan, ya orang akan ingat terus.

Tapi bicara petahana kan tidak hanya Ahok sebenarnya.
Kalau memanfaatkan kebijakan yang ada sekarang misalnya dinilai baik begitu.
Kan tidak ada nama, tidak hanya.

Bagaimana peluang seorang
Anda melihat seorang Jarod ini?

Pak Jarod itu bagus.

Tapi apa pun kalau bicara DKI dia kan bayang-bayang.
Bicara Ahok kan dia wakilnya.
Apalagi tadi udah bagus.

Oleh Wakil Ketua DPR Pak Fadli Zon.

Mereka pernah sepelaminan.
Gubernur dan wakil gubernur.
Kita tahu dong bagaimana Pak Jokowi seorang negarawan.

Jadikan gubernur, mereka tidak inginkan saya menjadi gubernur begitu.
Ini terlalu berlebihan dong.
Padahal posisinya tidak terjepit seperti itu dong Bang Ruhut ya.
Maksud dia orang-orang yang nggak menginginkan dia.
Kan contohnya begini.
Kan saya nggak enak.
Nanti berbau sara.
Ada satu calon.
Ahok, kau kalau mau maju kau harus masuk Islam.

Itu yang mungkin Ahok akhirnya ya.
Ahok kan manusia juga.
Kenapa sih sampai ke masalah yang sangat pribadi?
Hal seperti itu.
Tapi ingat, ini reformasi rakyat sudah cerdas.
Rakyat nggak mau lagi lihat-lihat SARA.

Sepertinya tidak ke KPU tapi ke

Tapi itu sudah clear kemudian.
Memang reaktif begitu ya.
Yang disampaikan oleh Gubernur Ahok.
Tapi sebelumnya soal revisi undang-undang.
Pilkada juga itu.
Awal awal ketika mengajukan diri.
Menyatakan diri sebagai calon independen.

Bahwa ini bisa juga akan menjegal dirinya.
Bagaimana sikap seorang Ahok tentang hal ini menurut Anda?

Makanya ini menurut saya kelemahan Pak Ahok ini.

Seperti yang Mas Indra bilang.

Belum gong gitu ya.
Terus tadi juga begitu.
Nah, ini juga menarik nih tadi Bang Ruhut bilang.
Nah, ini rakyat Jakarta yang banyak nih Bang, rakyat Jakarta.
Ada juga rakyat Jakarta yang saya yakin.
Marah banget tuh sama Ahok.
Terutama yang jadi korban korban dan lain lain.
Iya, karena melanggar hukum.
Yang melanggar hukum pasti marah sama Ahok.
Itu apa nggak melanggar hukum?
Itu kan melanggar hukum, ya wajar marah. Itu yang saya maksud.

Orang sudah salah bilang Ahok pencitraan.
Dia bukan pencitraan.
Dia mengalir bekerja bagaimana Jakarta ini menjadi baik.

Bahkan ada calon gubernur yang mengatakan.

Gusur menggusur, siapa yang mau milih?
Itulah hebatnya Ahok.

Ya, kondisi memang.
Jadi memang begini.
Ahok melakukan yang memang seharusnya dilakukan oleh gubernur sebelumnya gitu.

Berbagai hal juga dipertimbangkan juga.
Kalau tadi Bang Ruhut berpendapat yang marah yang melanggar hukum.
Kalau saya sih melihatnya ya belum tentu juga.

Topik ini yang mengatakan bahwa musuh bersama yang namanya Ahok ini.
Karena setiap calon gubernur yang saat ini muncul.
Dan yang kedua juga.
Dan Ahok sedang menikmati ini menurut Anda?
Ahok mengetahui posisi ini dan sedang menikmati.

Semuanya yang ada dalam menuju DKI 1.
Ini semua berada di genderang perangnya dia.
Jadi orang masuk.

Nggak ada yang bawa irama sendiri.

Semuanya masuk sendiri.

Tapi kata Bang Ruhut tadi itu mengalir kok.
Itu kan bukan sengaja untuk ditabuh genderang.
Karena ya itu tadi mengalir.
Semua orang masuk ke dalam.
Makanya ini orang-orang hebat.
Jadi mengalir dengan strategi.

Dan partai partai besar lainnya nggak mau bermain di genderangnya Ahok.

Biarin aja terus akhirnya tiba-tiba ada yang partai politik rasa ormas gitu misalnya.
Belum apa-apa kadernya dikesampingkan.
Ini aja yang saya ujukin itu kan.

Oke, baik, baik, baik, baik.
Artinya ini sudah menjawab apa judul kita malam hari ini.
Ini sebenarnya sebuah pertanyaan.
Benarkah musuh bersama bernama Ahok?

Bermain di genderang perangnya.
Ahok yang menabuhnya.

Memang sudah mulai adakah kandidat-kandidat yang kuat nanti?

terima kasih bang indonesia terima kasih bang rud

Tetaplah bersama kami, CNN Indonesia Prime News segera kembali.